Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat menyiapkan pemasangan jembatan Bailey sebagai pengganti sementara jembatan Kali Glidik 2 yang ambruk.
Jembatan tersebut ambruk karena diterjang banjir disertai material Gunung Semeru pada Jumat lalu.
Dilansir cnnindonesia.com, Kepala Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional Jawa Timur Bali Rahman Taufik mengatakan,
Penanganan terhadap jembatan Kaliglidik 2 segera dilakukan dengan mempersiapkan jembatan Bailey.
Dan jembatan Kali Glidik 2 di Desa Sidumulyo, Kecamatan Pronojiwo merupakan penghubung Kabupaten Malang dengan Kabupaten Lumajang.
Rencananya pemasangan jembatan Bailey ini sebagai pengganti jembatan Kali Glidik 2 dilaksanakan dalam dua tahap.
Yakni tahap 1 memiliki panjang bentang 30 meter dan tahap kedua dengan bentang panjang 18 meter.
Pemasangan jembatan Bailey ini dilakukan setelah hasil survei sesuai secara teknis dan cuaca di wilayah hulu.
Dan hilir Gunung Semeru mendukung, seperti kondisi Sungai Kaliglidik yang sudah surut dan tidak hujan.
Uji beban jembatan tersebut akan dilakukan sebelum dioperasikan untuk masyarakat umum.